Permukiman Gang Koba, Jalan Pangeran Antasari.
Kelurahan Cipte Utara, Jakarta Selatan.
Menjadi salah satu lokasi yang dilanda banjir.
Usai diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Sejak Selasa siang.
Banjir dengan ketinggian 1 hingga 3 meter ini.
Merendam puluhan rumah.
Menurut salah satu warga,
Banjir terjadi imbas dari meluapnya Kali Krukut.
Yang melintasi permukiman warga.
Tadi dari jam siang lah.
Ya paling 3 meter.
Meter ya?
Banjir juga merendam Jalan Kemang Raya, Jakarta Selatan.
Dengan ketinggian 30 hingga 40 cm Selasa malam.
Sejumlah pengendara terpaksa mendorong.
Sepeda motor mereka.
Sementara itu, sejumlah pegawai kantor
Yang terjebak banjir dievakuasi.
Menggunakan perahu karet.
Petugas Sudin Sumber Daya Air.
Dibantu petugas damkar.
Mengerahkan sejumlah pompa dan mobil penyedot air.
Guna menyurutkan banjir.
Air yang menggenangi jalan.
Kemudian dibuang ke aliran Kali Krukut.
Banjir membuat arus lalu lintas.
Dari Antasari menuju Kemang.
Karena kondisi jalan tak bisa dilalui.
Banjir juga merendam jalan.
Dan perumahan mewah.
Di Jalan Puri Mutiara Raya.
Cipete Selatan, Cilandak, Jakarta Selatan.
Banjir dengan ketinggian bervariasi.
Antara 50 cm hingga 1 meter.
Sejumlah pengendara roda dua.
Yang nekat melintas.
Nyaris terbawa arus Kali Krukut.
Lantaran kuatnya arus yang cukup deras.
Warga pun berharap.
Adanya perbaikan drainase.
Agar banjir tidak terjadi kembali.
Di wilayah tersebut.